Sementara itu sekitar 60 kepala keluarga Kelurahan Bukit Duri Tebet, Jakarta Selatan.
Akhirnya bersedia untuk direlokasi ke Rusun Sewa Rawabebek, Jakarta Timur.
Proses relokasi warga dibantu oleh lebih dari 100 personel gabungan.
Satuan Polisi Pamong Praja, serta tim pekerja prasarana dan sarana umum Kelurahan Bukit Duri.
Namun relokasi hari ini belum menyeluruh dikarenakan masih ada sebagian warga yang bertahan.
Serta mengajukan gugatan class action ke pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan rencananya pada 20 September mendatang,
Sidang gugatan class action akan kembali digelar beragendakan.
Untuk mediasi dengan pihak tergugat.
Pemindahan warga Bukit Duri merupakan bagian dari proyek normalisasi Sungai Ciliwung.
Rencana pelebaran trust ataupun trace hingga 50 meter diharapkan.
Dapat menampung aliran sungai pada musim hujan.
Kalau pindah kan yang ini yang kita pindahkan kan yang sudah ngambil kunci.
Nah, kalau yang class action ya silakan.
Itu hak mereka, gitu kan.
Tapi saya berharap karena ini bukan untuk kepentingan sekelompok.
Bukan untuk kepentingan pemerintah, tapi ini kepentingan umat.